Persikabo 1973 kembali berlatih setelah libur selama 2 pekan.
Imbas dihentikannya kompetisi Liga 1 pasca tragedi Kanjuruhan.
Tim berjuluk Laskar Pajajaran memulai kembali aktivitas sejak Jumat 20 Oktober lalu.
Pelatih Jajang Nurjaman menegaskan latihan ini diperlukan.
Untuk menyongsong liga yang rencananya bergulir kembali pada akhir November.
Materi latihan Persikabo fokus pada masalah fisik pemain.
Yang mulai menurun karena latihan individu selama 2 pekan terakhir.
Dianggap kurang maksimal.
Hari ini mulai lagi persiapan untuk menatap lanjutan kompetisi.
Kalau memang betul bisa diteruskan pada tanggal 25 menurut informasi November ya.
Ketahanan fisik mereka lebih kepada aerobik ya.
Kita ingin tahu PO2 mereka seperti apa setelah libur.

Terkait kondisi sepak bola nasional saat ini,
Pelatih yang membawa Persib Bandung juara Indonesia Super League 2014 itu berharap.
Kompetisi Indonesia kembali bergulir dengan kondisi lebih baik dari sebelumnya.
Mudah-mudahan selalu ada hikmahnya dari kejadian ini.
Dan katanya akan ada transformasi sepak bola dari FIFA.
Untuk melaksanakan kompetisi dengan sebaik-baiknya.
Nah, itu saja, mudah-mudahan ini semuanya.
Dan ketika kita meneruskan kompetisi ini.
Dengan suasana baru.
Dengan kompetisi yang lebih baik dari segala hal. Lebih sehat, lebih bagus.
Setelah melewati 11 pertandingan Liga 1 musim ini,
Persikabo menempati peringkat 7 klasemen sementara.
Andi Setio Nugroho dan kawan-kawan mengoleksi 19 poin.
Hasil 6 kali menang, 1 imbang, dan 4 kekalahan.